Isu gerakan makar pada demo 2 Desember membuat Banser Nahdlatul Ulama dan Gerakan Pemuda Ansor
Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah, siap berangkat ke Jakarta jika dibutuhkan.
Isu makar dalam aksi demo 2 Desember membuat Banser Nahdlatul Ulama dan Gerakan Pemuda Ansor.
Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah merapatkan barisan.
Mereka menyatakan siap ke Jakarta untuk menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Jika dibutuhkan, mereka siap bekerja sama dengan aparat Polri dan TNI untuk mempertahankan Pancasila.
Berkaitan dengan kesiapan pasukan di Grobogan bila mana ada ancaman khususnya di Istana Negara.
Bila mana di Istana Negara ada ancaman terhadap kelompok-kelompok yang akan merongrong pemerintah yang sah ini.
Kita siap diperintah untuk menuju ke Jakarta.